Ribuan warga Bandar Lampung yang mengungsi pasca gempa berkekuatan 6,9 magnitudo kembali ke rumahnya.
Mereka kembali ke rumah setelah peringatan tsunami dicabut.
Meski masih khawatir, mereka tetap pulang setelah pemerintah Provinsi Lampung menjamin keadaan aman.
Seribuan warga Bandar Lampung yang mengungsi pasca gempa berkekuatan magnitudo 6,9 akhirnya kembali ke rumahnya sekitar pukul 23.
Mereka kembali ke rumah setelah BMKG mengakhiri peringatan dini tsunami.
Sebelumnya, seribuan warga mengungsi di kantor Gubernur Lampung, Masjid Al-Furqon, Rumah Dinas Wali Kota Bandar Lampung, dan depan Mapolda Lampung.
Gubernur Lampung Arinal Junaidi dan Wali Kota Bandar Lampung Herman HN juga mengunjungi mereka di kantor Gubernur Lampung.
Arinal Junaidi meminta agar warga tidak khawatir dan kembali ke rumahnya.
Warga diberi waktu hingga jam 12.
Malam. Rakyat ini nanti saya akan beritahu bahwa tidak perlu khawatir, tidak perlu takut, karena proses kemungkinan terjadi tsunami itu sudah tidak lagi akan menimbulkan hal-hal yang kita khawatirkan.
Oleh karena itu saya persilahkan dengan.
Namanya BMKG. Artinya masyarakat dihimbau untuk pulang ya Pak ya?
Ya, kita harus pulang, ngapain di sini? Karena di sini kan banyak nyamuk dan dingin, tidak ada itu.
Nanti kita yang akan mengajukan.
Mudah-mudahan rakyat kami khawatir wajar.
Tetapi kalau saya sudah memberikan, ya insya Allah ini akan ada ketenangan jiwa.
Imbauan pemerintah provinsi ini awalnya belum membuat warga tenang.
Mereka masih bertahan di dalam gedung dan halaman kantor gubernur.
Memasuki pukul 23.00, berangsur-angsur warga meninggalkan kantor gubernur.
Meskipun masih khawatir, mereka memberanikan diri untuk pulang ke rumahnya.
Ya maunya sih di sini dulu, pulangnya besok pagi, nunggu udah aman betul gitu kan. Cuma berhubung di sini suruh-suruh pulang.
Emang masih takut?

Emang masih takut?
emang masih takut
Apalagi kita orang kan tempatnya di atas laut rumahnya.
Rumahnya di mana, Bu? Gudang Lelang? Gudang Lelang.
Tadi sempat naik nggak sih air?
Enggak sih, naik mah.
Kalau air laut mah tetap segitu aja sih, nggak naik. Nggak surut, nggak naik.
Tapi memang takut ini ya?
Takutnya tadi kan goncangannya besar.
Terus ini gimana kalau suruh pulang nanti mau tidur di rumah apa gimana?
Ya di rumah.
Berdasarkan data dari pemerintah Kota Bandar Lampung,
Warga yang mengungsi pasca gempa berjumlah 1.500 orang.
Mereka tersebar di beberapa titik.
Seperti kantor gubernur, Masjid Al-Furqon,
Rumah dinas Wali Kota Bandar Lampung.
Mapolda Lampung dan rumah ibadah.
Sugianto Andi Surahman, Lampung.